Saudara, kita berlanjut ke informasi selanjutnya. Tiga kendaraan terlibat kecelakaan beruntun di ruas tol Cipali Purwakarta, Jawa Barat.
Satu orang meninggal dunia dan dua orang terluka.
Kecelakaan beruntun melibatkan tiga kendaraan terjadi saat arus balik Lebaran di ruas tol Cipali kilometer 79B di sekitar wilayah Purwakarta, Jawa Barat.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 5 waktu Indonesia Barat yang menyebabkan satu orang tewas dan dua orang luka-luka.
Korban tewas merupakan penumpang travel yang sedang menunggu sopir mengganti ban.
Yang mengarah ke arah Jakarta. Kendaraan yang terlibat? Tiga kendaraan yang terlibat kecelakaan.
Korban satu meninggal dunia, dua luka ringan.
Menurut salah seorang penumpang travel, korban meninggal akibat terseret mobil saat menunggu pengemudi.
Minibus Avanza hitam menabrak bagian depan travel dan menyeret korban yang tengah berada di depan mobil travel.
Korban terseret hingga belasan meter sebelum akhirnya mobil Avanza menabrak bagian belakang mobil di depannya.
Selain satu korban tewas, dua orang lainnya juga terluka.
Saat ini kasus dalam penanganan Polres Purwakarta.
Jadi korban tuh lagi di luar mobil keseret gitu ya?
Kalau dia sudah tidur di lobi kan.
Nggak mungkin. Tapi kemungkinan sih jelas yang pasti kan dia di depannya.
Nggak mungkin di luar itu. Saya hormati dan.
Polri sebut sopir Gran Max bekerja melewati batas hingga terjadi kecelakaan maut di kilometer 58 tol Jakarta Cikampek yang menewaskan 12 orang.
Polisi menyebut kecelakaan maut kilometer 58 tol Jakarta Cikampek Karawang diduga disebabkan pengemudi yang kelelahan hingga mengakibatkan microsleep.
Berdasarkan penyelidikan dan keterangan saksi-saksi, diketahui intensitas sopir dalam mengemudi saat momen mudik Lebaran sangat tinggi.
Sopir diketahui telah berkendara dengan rute Jakarta Ciamis dan kembali lagi ke Jakarta sejak 5 hingga